Ialah supaya Bu Imas tetap berusaha mendekati Majid. Soal Pak Mandor Banas dan anak buahnya.
Biar saya yang nanganinya. Iya, Pak. Terus terang, sementara ini saya sengaja mendekati Pak Ram. Itu pemilik Jeep.
Yang buat tabrakan. Supaya dia berani menuntut di bengkel itu. Menuntut ganti rugi. Menuntut ganti rugi?
Kalau sudah ada bandingan, kita dapat membuat kesimpulan yang lebih terjamin kebenarannya. Bukan?
Gitu, Pak. Persis. Saya bersyukur punya sahabat-sahabat sehebat bapak-bapak sekalian.
Yang selalu siap mengulurkan tangan.
Kalau setiap saya membutuhkan pertolongan.
Sementara Bu Imas pergi ke kantor polisi, saya berusaha mengalihkan perhatian Pak Mandor dari masjid. Ya Pak.
Ah, bagus. Bagus, Pak.
Asal kita semua sepakat bertindak hati-hati agar Pak Ikin tidak menjadi susah karena tindakan kita.
Saudara ini ngerti bahasa Indonesia nggak sih?
Kan minggu yang lalu saya sudah bilang.
Jeep itu belum bisa diambil karena masih ditahan polisi untuk barang bukti.
Tapi kan Bapak yang bilang akan mengusahakan secepat mungkin.
Sekali lagi saya tanya.
Ngerti bahasa Indonesia apa enggak?
Kan saya sudah bilang, saya akan mengusahakan secepat mungkin.
Dan saya tidak mengatakan kapan.
Kalau polisi mau menahan barang bukti itu sampai selesainya pengadilan,
Saudara mau menyalahkan siapa?
Jelas salah Bapak.
Kenapa jeep yang saya bawa kemari untuk dibetulkan, kok dipakai jalan-jalan sama anak majikan Bapak?
Kalau dalam tiga hitungan saudara tidak meninggalkan bengkel ini.
Jangan salahkan saya kalau mukamu kuhancurkan.
Apa hitungan tadi masih akan diucapkan kalau saya ada di sini?
Atau saya mengganggu saudara karena saudara sedang melayani tamu saudara secara baik-baik begini?
Bapak ini terlalu memojokkan saya.
Jadi saya jadi lupa.
Soal jeep yang ditahan polisi.
Baiknya saudara pulang saja sekarang.
Besok pagi kalau ada waktu datang ke balai desa.
Kalau saudara masih merasa dirugikan oleh bengkel ini. Baik, Pak Kades.
Apa?
Ada yang bisa saya bantu, Pak Kades?
Saya ingin itu mendengarkan cerita tentang jeep yang tabrakan.
Yang dikemudikan oleh tanah anak majikan saudara.
Oh, maksud Pak Kades yang dikemudikan oleh si Majid, anak Pak Ikin.
Ah, sebetulnya kan sama saja. Kan dua-duanya di dalam satu mobil.
Dan siapa yang ada di belakang kemudi, siapa tahu.
Pak Ikin ada di mana?
Sengaja kami istirahatkan di rumah.
Karena hatinya masih terganggu peristiwa anaknya.
Kalau gitu saya persilahkan saudara untuk bercerita.
Apa sebaiknya saya langsung saja dengarkan itu dari Ganda?
Sebaiknya dari saya saja, Pak Kades.
Kelihatannya dia masih diliputi kekecewaan yang amat sangat.
Ayah dan ibunya sendiri tidak mau dia temui.
Bahkan kedua orang tuanya itu sudah berulang kali datang kemari.
Apa Bapak tidak katakan kalau yang datang itu saya, guru sekolahnya?
Dia tetap menolak, Bu. Dan saya tidak bisa memaksanya.
Karena setiap tahanan itu mempunyai hak untuk memilih tamunya sendiri.
Dan tanpa paksaan.
Saya tahu itu, Pak. Itu haknya.
Bolehkan saya mengirimkan ini untuk dia?
Oh, tentu saja boleh.
Oh ya, saya kira juga ada baiknya.
Jika ibu mau menulis sedikit surat pendek buat dia.
Ya, sekedar agar adanya komunikasi antara dia dengan dunia luar.
Yang kelihatannya seperti buntu.
Itu juga bagus, Pak. Sebentar, Bu. Saya ambilkan.

Kebenaran harus diperjuangkan.
Besok sore ibu akan datang lagi kemari.
Mudah-mudahan kamu tidak menolak.
Yang penting sekarang.
Ialah supaya Bu Imas tetap berusaha mendekati Majid.
Soal Pak Mandor Banas dan anak buahnya biar saya yang nanganinya.
Terus terang sementara ini saya sengaja mendekati Pak Ram.
Itu pemilik jeep yang buat tabrakan.
Supaya dia berani menuntut di bengkel itu.
Menuntut ganti rugi.
Menuntut ganti rugi?
Ya sudah jelas.
Dia punya hak untuk menuntut ganti rugi.
Coba, sampai hari ini sudah berapa lama?
Kendaraannya tidak bisa dia pakai untuk usaha.
Dan lagi, yang paling penting.
Dengan adanya tuntutan itu.
Pak Barnas tidak bisa mengamat-amati wajib lagi.
Jadi supaya Bu Imas ini bebas menemui Majid kapan saja.
Itu maksud Bapak?
Tidak bisa memilih apa pun lagi, Bu.
Pak Mandor sudah memberikan dua pilihan.
Dan tidak bisa ditawar lagi kepada orang tua saya.
Sementara buat saya cuma ada satu pilihan.
Mengambil kesalahan yang diperbuat Ganda.
Atau keluarga saya terancam.
Segalanya. Tapi kenapa kamu menolak kehadiran kedua orang tua kamu 2 hari yang lalu? Juga ibu. Terus terang, saya kecewa kepada orang.
Tua saya yang pasrah.
Saja menuruti.
Sudah berulang kali.
Saya berusaha menolak untuk mencuri kunci jeep.
Dari gantungan di kantor bengkel.
Tapi Den Gana memaksa saya terus.
Dia akan minta mandor Barnet.
Memberhentikan ayah saya.
Kalau saya berani menolak.
Ancaman itu meresahkan saya.
Sehingga saya terpaksa.
Kenapa kemudian kamu juga
Ikut jalan-jalan bersama dia.
Karena dipaksa, Bu.
Saya selalu harus menuruti kehendaknya.
Jadi bukan kamu.
Yang mengemudikan jeep itu pada saat tabrakan?
Saya tidak pernah belajar.
Mustahil saya berani.
Mau di jeep itu.
Apa ada orang yang menyaksikan si Ganda
Mengemudikan jeep itu?
Di antaranya Pak Ojin.
Tukang rokok di pengkolan.
Di mana Den Gana membeli sebungkus rokok.
Sesaat sebelum kecelakaan itu.
Dan karena rokok itulah.
Dan tidak ada yang sedang membakar rokok.
Ketika tiba-tiba ada mobil.
Dan menubruk ibu dan anak gadis kecilnya.
Di pinggir jalan, begitu?
Mereka terlempar dan berlumuran darah.
Yang cuma bisa dilakukan oleh.
Majid tahu ibu merekam.
Kalau dia tahu saya membawa.
Pasti dia tutup mulut, Pak.
Alat perekam ini saya sembunyikan.
Di dalam tas saya.